Kita ingin menyampaikan beberapa hal terkait dengan apa yang disampaikan dalam preliminary report dari KNKT. Yang pertama.
Yang pertama adalah ada berita yang beredar.
Ini ada berita yang beredar.
Kita di sini mengatakan bahwa pesawat tersebut sudah tidak layak terbang sejak akan terbang ke Jakarta dari Denpasar.
Pernyataan ini menurut kami.
Dan pesawat itu dari Denpasar dirilis dan dinyatakan layak terbang sesuai dengan dokumen.
Dan apa yang sudah dilakukan oleh teknisi kami nanti secara teknis akan dijelaskan.
Ini bicara kelaikan ya.
Jadi kami akan mengambil langkah-langkah termasuk juga kemungkinan atas pernyataan ini langkah hukum.
Kalau memang ini statement yang dikeluarkan oleh KNKT.
Tetapi besok pagi kami akan melakukan klarifikasi secara formal.
Kemudian juga pernyataan-pernyataan yang sifatnya.
Seperti ada pernyataan bahwa Lion Air selalu menyampaikan data yang tidak benar.
Ini kan perlu juga kita minta yang tidak benarnya yang mana.
Memang menyangkut kejadian ini ada perbedaan data antara kru yang aktif dengan yang tercatat di salah satu dokumen pesawat.
Tapi dokumen yang lain sebenarnya sama.
Yaitu mengenai jumlah cabin crew yang dinyatakan aktif 5, tetapi yang ada.
Sebenarnya yang satu itu adalah instruktur.
Yang harusnya dia adalah instruktur yang disamakan dengan active crew.
Tetapi dalam laporan pilot voyage report dia adalah aktif.
Nah, ini juga kami akan investigasi.
Tapi pernyataan yang mengatakan bahwa kami selalu memberikan data yang tidak benar.
Saya pikir ini perlu kami klarifikasi juga.
Tapi kalau dibilang dalam kasus ini ada data yang berbeda, dalam dua dokumen yang berbeda, ya ini yang harus kami investigasi juga.
Saya pikir itu sikap kami.
Jadi tidak benar pesawatnya tidak laik. Pesawatnya laik terbang dari Denpasar.
Nanti apa yang dilakukan nanti akan dijelaskan.
Dan juga apa yang disampaikan dalam preliminary report ini nanti Kapten Daniel akan menyampaikan secara lebih rinci.
Kemudian mengenai rekomendasi yang disampaikan kepada kami, itu seperti sering saya katakan.
Apa pun rekomendasi yang diberikan baik oleh Kemenhub maupun KNKT, kami sudah dan akan melakukan tindak lanjut memfollow up terkait rekomendasi tersebut.
Salah satu dikatakan adalah mengenai budaya keselamatan.
Sebelum-sebelumnya kita sudah lakukan terus-menerus di lingkungan Lion Air.
Saya pikir itu yang bisa saya sampaikan mengenai sikap kami.
Pertama, karena ada pengutipan Lion Air, PKLQP tidak layak terbang sejak dari Denpasar.
Ini kan yang bisa membuat persepsi dan juga tanggapan terhadap kejadian yang ada menjadi.
Bisa jadi berbeda.
Saya pikir itu dulu yang kami sampaikan.
Dan kedua, langkah kami adalah mengklarifikasi kepada KNKT dan kami akan lakukan secara tertulis.
Dan apabila klarifikasi tersebut tidak mendapat tanggapan, ya kami akan melakukan langkah sebagaimana.
Diamanatkan, ya kita akan tempuh termasuk jalur.
Karena ini sudah tendensius.
Tapi kita tetap akan melakukan klarifikasi tertulis.
Saya pikir itu dari saya.
Silakan Kapten.